Ibu, ada yang bisa saya bantu? Saya Mayang, mamahnya Randy, asistennya Pak Aldebaran itu loh.
Saya mau ketemu Randy, bisa? Mas Randy nyuruh mamanya Mas Randy datang ke sini juga.
Kenapa kita ngumpet-ngumpet sih, Mas? Kan nggak apa-apa Kiki kalau ketemu sama Tante Mayang. Ibu, tadi.
Sih saya sempat lihat Pak Reno.
Kaget sih Papa. Kenapa kamu gak cerita?
Kenapa kamu harus bohong dan gak bilang kalau Nino datang ke restoran kemarin?
Ada apa, Ma?
Mah, ada apa? Tolong kasih tahu sama aku.
Papa nggak mau lagi ada kebohongan antara kamu sama Elsa.
Iya, jadi.
Sebenarnya masalahnya itu ada hubungannya sama Nino kemarin.
Oke. Kemarin aku ketemu sama Nino.
Aku marah sama dia sampai aku tampar Nino.
Setelah itu aku masih marah-marah, teriak di kantornya.
Nino sampai buat.

sampai buat elsa
Jadi nggak enak hati karena dia nggak mau orang di kantornya Nino.
Itu dengar semua omongan aku.
Ya, itu alasannya kenapa Elsa sampai bekep mulut aku, Pak.
Dan Nino? Nino melihat yang sama seperti Papa lihat di CCTV. Dan dia juga.
Mengira kalau Mama sama Elsa itu punya satu rahasia.
Tapi padahal itu Papa, ini tuh sebenarnya bisa-bisanya Nino aja.
Sampai sekarang Nino itu masih perhatian sama Andin.
Dan mama rasa dia sengaja cari-cari masalah supaya dia bisa ribut sama Elsa.
Nino lagi nganter papanya check up ke rumah sakit, Pa.
Udah, kita tunggu aja kalau gitu ya.
Nanti biar ada papanya, biar kita bisa ngomong sama-sama.
Papa tunggu sini aja.
Aduh, gimana ini?
Semoga kalau papa mama ngomong ke Nino, Nino nggak berusaha cari tahu lagi soal Roy.
Karena gue gak mau cerai sama Nino.
Kantor kok sepi banget sih.
Wah, kantornya Randy toh.
Mbak, Mas Alnya ada nggak?
Soalnya Kiki mau nganterin berkas yang ketinggalan.
Tadi punya Mas Al.
Oh, sebentar ya.
Ini ada Mbak Kiki.
Katanya mau antar dokumennya Pak Aldebaran.
Oh gitu ya.
Mbak, Pak Aldebarannya baru aja pergi.
Tapi ada Pak Reddy kok.
Oh, Mbak, nanti dokumen ini.
Biar Kiki aja yang kasih ke Pak Randy-nya ya.
Kiki boleh tunggu di dalam?
Maaf, mau tanya toiletnya di mana ya?
Sebelah sana, Ibu.
Oh, makasih ya.
Kiki nitip dokumen ini buat Mas Al ya.
Yaudah, kalau gitu saya duluan ya.
Yaudah kalau gitu Mas Randy, Kiki pulang.
Selamat siang, Mbak.
Siang, Ibu, ada yang bisa saya bantu?
Asistennya Pak Aldebaran itu loh.
Saya mau ketemu Randy.
Mas Randy nyuruh mamanya Mas Randy.
Datang ke sini juga.
Kan gak apa-apa Kiki kalau ketemu sama Tante Mayang.
Ibu, tadi sih saya sempat lihat Pak Randy sama Mbak Kiki ada di sebelah sana.
Kiki, Kimberly maksudnya.
Kiki kan pakai seragam kerja.
Bisa ketahuan sama mama nih.
Kalau Kiki itu asisten rumah tangga.
Mas, mas, mas, jangan buka-buka di sini.
Mas, ngapain buka-buka jas?
Itu di balik tembok sini.
Mbak, cantik.
Kalian ada di sini toh?
Mbak Kim kok pakai jasnya Randy toh?
Pakai jas kamu, Ren?
iya ma kimberly agak kurang sehat badannya
Iya mah, Kimberly agak kurang sehat badannya.
Pas dia ke sini nggak bawa jaket.
Akhirnya aku pinjemin jas aku.
Kamu itu memang lelaki gentleman.
Mama tuh bangga sama kamu, Ren.
Yaudah, kamu pulang aja ya.
Tante mau minta nomor handphone kamu dong.
Yaudah, aku pergi dulu ya, Mas ya. Ya.
Tante, saya.
Duluan ya.
Tunggu, tunggu, Mbak Kim, Mbak Kim.
Aduh. Bentar.
Mama kok bisa di sini?
Mama itu mau kasih dompet kamu nih.
Makanya kalau ada apa-apa itu jangan sembarangan.
Naruh dompet di mana-mana.
Udah yo, Mama mau kejar Mbak Kim.
Mau minta nomor handphonenya, udah ready.
Ma, ma, ma, ma, tunggu, Ma.
Aduh, mudah-mudahan aja Kiki gak ngelepas jasnya.
Jangan sampai mama ngeliat baju seragam Kiki.
Kamu mau pesan makan apa?
Aku udah dipesenin sama Michelle.
Aku masih gak habis pikir.
Kenapa Al malah bilang Roy itu teman dari kecilnya?
Sepertinya Al nutupin sesuatu dari Andin.
Kau pilihin lah.
Ya kan kamu tahu.
Makanan kesukaan saya.